Selanjutnya, cuaca yang tidak menentu dengan hujan terus-menerus bisa menghambat aktivitas sehari-hari.
Ancaman penyakit saat puncak musim hujan pun merebak.
Dadang Sutisna, seorang pekerja di kota Bandung dengan 5 anak.
Ia merupakan tulang punggung bagi keluarganya.
Baginya, menjaga kesehatan adalah hal yang utama.
Sehari-hari lelaki ini bekerja menggunakan sepeda motor dan bekerja di luar ruangan.
Ia merasa khawatir jika penyakit menimpa dirinya atau keluarganya.
Apalagi dengan kondisi saat ini yang memasuki puncak musim hujan.
Oh iyalah, jelas. Dengan cuaca seperti ini kan rentan ya, terutama anak-anak yang masih istilahnya lagi masa-masa perkembangan. Dengan cuaca seperti ini mudah terkena senar kayak flu, demam. Kecemasan ini beralasan karena hujan.
Lama dan terus-menerus meningkatkan penyakit seperti flu, batuk, hingga diare.
Di Bandung, rata-rata tiap bulannya bisa mencapai 9.000 pasien penderita ISPA dan nasofaring.
Penyakit yang sering muncul di musim penghujan itu biasanya tidak jauh-jauh dari infeksi saluran pernafasan atas.
Kemudian turun ke nasofaring, kemudian nanti ke infeksi-infeksi perut ya, gangguan perut.
Tapi memang itu kan penyakit yang
Sebetulnya tidak pernah hilang selama satu tahun terakhir ini, selalu tinggi, terutama infeksi saluran pernapasan atas.
Kenapa seperti itu?
Karena kita tahu selama setahun ini hujan kan tidak pernah berubah ya, terus musim hujan seperti itu.
Masyarakat juga diminta waspada dan lebih memperhatikan kesehatan mereka.
Ada beberapa tips yang bisa diikuti masyarakat untuk mencegah peningkatan penyakit seperti ini di kala cuaca ekstrim.
Dengan cara makan yang teratur, istirahat yang cukup.
Terutama banyak makan seperti sayur atau buah-buahan seperti itu.
Dan jika perlu apa harus mengkonsumsi vitamin-vitamin untuk sebagai penambah imun tubuh.
Langkah pencegahan harus dilakukan karena BMKG memprediksi cuaca ekstrim dan hujan lebat masih akan terjadi di sejumlah wilayah dalam beberapa pekan ke depan.
Artabima Aditya, Bandung.